Jumat 17 Juni lalu, tiga orang remaja terekam CCTV dan viral di media sosial.
Saat nekat menghadang truk yang melaju di Jalan Raya Curug, Kabupaten Tangerang, Banten.
Bahkan satu dari tiga orang remaja yang melakukan aksi berbahaya ini sebanyak dua kali nyaris tertabrak.
Beruntung truk berhenti mendadak hingga ia pun selamat.
Menurut warga, Senin siang, aksi adang truk yang dilakukan para remaja ini memang sudah sering terjadi.
Meski sudah dibubarkan warga, namun mereka tetap melakukan kembali.

Mereka seperti itu. Karena itu berharap kepada aparat terkait terutama, dan kalau perlu memang bekerja sama dengan masyarakat.
Masyarakat sekitar untuk bertindak real di lapangan nangani mereka.
Sementara itu, polisi mengatakan sudah mengamankan tiga remaja di bawah umur tersebut.
Selain diberi pembinaan, ketiga remaja ini pun sudah membuat surat pernyataan didampingi orang tuanya.
Agar tidak kembali melakukan aksi nekat.